Satuan Perlindungan Perempuan dan Anak atau PPA Polresta Bogor Kota terus menyelidiki.
Berkas laporan dugaan asusila dengan korban siswi TK di Kota Bogor.
Selain mengumpulkan barang bukti berupa pakaian korban,
Polisi juga telah memeriksa sekurangnya 18 saksi.
Meski penanganan laporan digelar maraton, polisi mengaku menemui kesulitan.
Polres Bogor Kota memang menangani kasus pencabulan anak.
Dan sekarang masih dalam proses penyelidikan.
Dan sudah meriksa 18 saksi-saksi yang sudah kita mintain keterangan.
Mungkin ada keterangan tambahan-tambahan lagi dari pihak korban.
Pihak LPSK dan KPAI juga ikut menelusuri kebenaran fakta di lapangan.
Selain mendatangi TK bekas sekolah korban,
Petugas juga menggali keterangan keluarga hingga berkas kepolisian.
KPAI itu sebenarnya tidak pernah menerima laporan dari korban.
Tetapi ibu korban itu melaporkannya adalah kepada Komnas Perlindungan Anak.
Jadi tidak kepada KPAI, tetapi kami KPAI apa pun terkait dengan anak.
Tentu ketika ada masalah ya kami segera pasti akan melakukan pengawasan.
Dan memastikan bahwa perlindungan anak ditegakkan. Oleh karena itu.
Sebelumnya, kasus dugaan asusila menimpa bocah perempuan berusia 4 tahun.
Peristiwa itu terjadi di TK tempatnya sekolah awal Mei silam.
Ibu korban selanjutnya melaporkan peristiwa itu ke kepolisian.
Hingga berujung viral di sosial media.
Muhammad Juanda, Bogor.